Ini ada satu yang kita pisahkan, meskipun kondisi fisiknya baik, tetapi kita mencurigai kemungkinan suspek dia tertular COVID-19.
Dan sekarang sudah kita isolasi di Rumah Sakit Persahabatan.
Ada 10 orang tim medis yang bersama-sama mereka menjemput ke Jepang, dan ini juga kita minta untuk melaksanakan layanan kepada mereka dan sekaligus kita observasi karena mereka kontak dekat.
Data awal untuk 10 tenaga medis ini seluruhnya negatif dan hasilnya bagus.
Kemudian kita bantu juga dengan penambahan 20 tim medis sehingga totalnya nanti akan menjadi 30 untuk mendukung.